Kita ke informasi lain, Kepala RSPAD Gatot Subroto, Dr. Albertus Budi Sulistia menjamin
Pemeriksaan kesehatan para baca pres dan bacawa pres dilakukan secara profesional, independen, dan bisa dipercaya.
Pemeriksaan kesehatan medical check-up melibatkan 50 dokter baik dari RSPAD maupun dari kolegium terkait.
Pemeriksaan ini intinya supaya bisa melaksanakan undang-undang.
Yaitu bahwa bakal calon presiden atau calon presiden dan wakil presiden itu harus sehat jasmani.
Sehat rohani dan bebas dari penggunaan narkoba.
Adapun tim dokter yang melakukan pemeriksaan, kami juga selain dari RSPAD.
Juga dari kolegium terkait dalam hal ini kami sudah bersurat pada Menteri.
Kesehatan dan telah memperoleh jawaban dari semua ketua kolegium yang diperlukan untuk menjadi tim pemeriksa pada pemeriksaan hari ini.
Kurang lebih sekitar 50 orang dokter, baik yang langsung terlibat maupun di dalam kepanitiaan.
Dan pemeriksaan akan dilaksanakan dengan durasi kurang lebih antara 8 jam sampai 10 jam.